Agar secara teknis bisa dilaksanakan dengan baik.
Tahun kita puasa dapat medali emas di SEA Games.
Tapi memang sayangnya di ASEAN itu sendiri tidak satu suara.
Setelah dipastikan masuk semua, langsung rebus.